Pidato Presiden Joko Widodo yang menyebut kondisi ekonomi dengan Games of Thrones.
Menuai beragam reaksi dari berbagai pihak, termasuk dari kanal resmi penyiar serial ternama itu, yakni HBO Asia.
Melalui akun Twitter resminya, HBO mengunggah meme foto Jokowi dengan kostum Ned Stark.
Dengan tulisan, "Bersiaplah musim dingin akan datang."
Unggahan tersebut merupakan bentuk respons dari HBO setelah Jokowi menyebut.
Winter is coming di hadapan para peserta dalam pertemuan tahunan IMF World Bank di Bali.
Bergabung langsung dari Nusa Dua Bali, koresponden CNN Indonesia Pangeran Punce.
Selamat siang, Pangeran Punce.
Punce, sepertinya di hari Sabtu ini banyak sekali kegiatan yang dilakukan di sana.
Tapi kita ingin tahu bahwa apakah hari ini acara press briefing.
Pembacaan Komunik IMF 2018 sudah dimulai, Punca.
Belum dimulai, Fani, karena memang dijadwalkan komunike akan disampaikan oleh
Ini baru akan digelar pada pukul 12.45 waktu Indonesia Tengah ataupun waktu Bali.
Dalam konferensi persnya nanti.
Ini IMF.
Akan menyampaikan sejumlah outlook ataupun juga proyeksi apa yang akan terjadi di tahun-tahun ke depan tentunya di dunia ekonomi.
Kemudian juga kebijakan-kebijakan prioritas apa yang akan diambil IMF untuk mengambil kebijakan yang mampu menahan dari ketidakpastian global.
Yang salah satunya tentunya disebabkan oleh perang dagang.
Nah, inilah juga yang akhirnya menyebabkan sebelumnya, di hari-hari sebelumnya.
IMF ini memproyeksi turun untuk pertumbuhan ekonomi Asia.
Untuk tahun 2019 dari 5,6 menjadi 5,4%.
Sementara sebelumnya juga IMF telah menurunkan proyeksi pertumbuhan ekonomi di tahun 2018 ini untuk Indonesia.
Dari 5,3% menjadi 5,1%.
Inilah juga yang menjadi tantangan tentunya apa yang akan kita lihat ke depannya.
Dari proyeksi turun ini juga menjadi hal yang kurang baik sebenarnya untuk dunia ekonomi.
Karena dengan proyeksi turun pertumbuhan ekonomi juga tentunya akan ada penurunan dari kualitas.
Kualitas pertumbuhan ekonomi di negara-negara tidak hanya di Asia, namun juga di seluruh dunia.
Kembali sentimen yang menjadi penyebabnya ketidakpastian global ini adalah perang dagang.
Yang kita tahu antara Amerika Serikat dengan sejumlah mitra dagangnya.
Salah satunya adalah Tiongkok.
Namun IMF juga mengatakan bahwa perang dagang ini justru menjadi sentimen positif untuk Asia.
Karena mau tidak mau Amerika Serikat, Tiongkok, dan juga Uni Eropa ini akan mencari pasar baru.
Karena tidak mungkin lagi berdagang dengan Amerika Serikat.
Yang menetapkan tarif bea masuk ataupun juga bea keluar yang cukup besar.
Sehingga akhirnya barang-barang dari Uni Eropa, dari Tiongkok ini akan sangat mahal sekali.
Jika masuk ke Amerika Serikat.
Sehingga mau tidak mau inilah kesempatan sebenarnya untuk Asia.
Salah satunya tentunya untuk Indonesia untuk mencari peluang di tengah ketidakpastian global ini.
Karena perang dagang.
Dan selain ada konferensi pers oleh Managing Director IMF nanti yang akan sesaat lagi digelar.
Nanti sore juga akan digelar konferensi pers dari Kementerian Keuangan.
Sama halnya terkait dengan wrap up ataupun juga hasil dari pertemuan IMF dan World Bank.
Dan juga kebijakan kebijakan apa yang akan diambil ke depan.
Namun jika kita rekap pada pertemuan hari ke-6 ini di hari-hari sebelumnya.
Kemarin seperti yang sudah Fani sampaikan.
Sebelumnya ini ada hal yang sangat menarik terkait dengan Presiden Joko Widodo.
Yang mengibaratkan ekonomi global saat ini seperti serial TV.
Kemudian juga kemarin salah satu pendiri e-commerce terbesar.
Ini juga berbincang dengan presiden dari World Bank Group.
Jim Yong Kim.
Jack Ma di situ mengatakan kepada para pengusaha muda untuk selalu menikmati apa yang saat ini sedang Anda lakukan.
Dan kepintaran itu bukan segalanya untuk kesuksesan.
Kata Jack Ma, sehingga memang harus diikuti dengan emosional ataupun EQ yang cukup baik.
Tidak hanya IQ saja.
Kemudian juga Jack Ma mengatakan hidup itu tidak mudah.
Sehingga harus bekerja keras dan juga anak-anak muda atau juga pengusaha-pengusaha muda ini harus menghadapi teknologi.
Sehingga inovasi ke arah teknologi inilah yang selalu ditekankan oleh Jack Ma untuk dunia ekonomi ke depannya.
Dan jika kita berbicara tentang kesepakatan ataupun juga kerjasama-kerjasama yang telah terjadi untuk Indonesia.
Di ajang pertemuan tahunan IMF dan World Bank Group 2000.
Di Bali ini sudah banyak sekali, Fani, dengan nilai yang juga tidak sedikit.
Seperti misalnya adalah BI dan Otoritas Moneter Singapura.
Ini mendatangani kerjasama transaksi untuk pertukaran nilai mata uang.
Ataupun repo dan swap ini nilainya 10 miliar dolar Amerika.
Kemudian juga ada 14 BUMN yang bekerjasama dengan sejumlah investor.
Nilainya 202 triliun rupiah dan fokus dari nilai investasi ini.
Ini untuk ke infrastruktur, kemudian juga ke sektor energi dan pariwisata.
Dan juga ada sejumlah.
Kesepakatan-kesepakatan dan kerjasama bilateral yang memang saat ini bentuknya masih berupa ketertarikan untuk bekerjasama.
Namun angka angkanya ini belum dikeluarkan.
Dan nanti akan dibahas lagi tentunya oleh kedua negara.
Hubungan bilateral ini setelah pertemuan IMF dan World Bank Group 2018 di Bali.
Ya, betul sekali, Punce.
Memang selain pidato Presiden Jokowi tentang Game of Thrones,
Tentunya komunike atau pemberitahuan dari konvensi yang diselenggarakan di IMF.
Jadi salah satu agenda yang ditunggu.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate informasi selanjutnya.
Terima kasih korespondensi CNN Indonesia.
Pangeran Punca atas laporan langsung Anda dari Nusa Dua, Bali.
Menanggapi komentar miring terkait perhelatan pertemuan tahunan IMF dan World Bank di Bali,
Politisi PDI Perjuangan Budiman Sujatmiko mengungkapkan Indonesia patut berbangga.
Mengingat dalam pertemuan tersebut juga dibahas persiapan dunia menyambut revolusi industri 4.0 yang berbasis digital.
Sehingga perhelatan ini mencatatkan sejarah.
Sebagaimana konferensi.
Asia Afrika pada tahun 1955 yang menginspirasi kemerdekaan negara-negara di Asia dan Afrika.
Maka sebenarnya satu strategi ekonomi, satu perkembangan ekonomi yang menyongsong revolusi industri keempat ini dicanangkan di Bali.
Bicarakan di Indonesia.
Klaim sejarah itu.
Klaim sejarah bahwa ekonomi dunia akan maju kepada revolusi industri keempat berbasis data.
Itu dilakukan di Indonesia.
Sebenarnya kalau kita bisa bangun kampanyenya sama seperti klaim sejarah kita dulu bangun Asia Afrika di Bandung tahun
Bahwa dunia, di level dunia, lembaga-lembaga resmi IMF dan Bank Dunia sepakat bahwa kita harus ke sana. Dan
Biasanya adalah data dan itu dicanangkan di Indonesia.
Bagi saya itu sebuah kehormatan.